Kamu masih tetap cinta sama aku?
Kamu jadi gemuk.
Aduh, nggak mungkin lah kamu bisa jadi gendut.
Kamu itu sudah tercipta dalam bentuk yang langsing.
Soalnya seluruh sel dalam tubuh kamu itu emang udah langsing.
Jadi nggak ada cerita kamu bisa jadi gendut.
Tapi seandainya kamu bisa jadi gendut.
Kau masih terlihat cantik kok.
Soalnya moto kita berdua kan sama.
Fisik nggak penting.
Lega, Sil. Aduh. Aku buang-buang jauh-jauh nih korset. Ya udah, yuk. Oke, sip. Gue lagi pengen nyari rok nih, Nat.
Buat pesta siang sih.
Jadi ya nggak usah serius-serius amat.
Emangnya rok yang kasih Rosi itu yang gimana sih, Mil?
Ih, lemot amat sih lo.
Nah, ini nih rok yang gue suka.
Cocok kan buat pesta siang?
Lino!
Bermimpi, Hani.
Hani menghampiri Lino yang hina ini.
Iya, dan gue bukan cuma menghampiri lu doang.
Gue juga mau.
Hani, mau apa sih?
Ya, kok malah pingsan sih?
Nah, Mil, Mil, Mil, lihat deh itu.
Nah, lo tuh cocoknya yang kayak gini, Mil.
Udah warnanya pink, terus panjangnya di atas dengkul lagi.
Eh, tapi kok gak ada dengkulnya ya, Mi?
Bener lo aneh gak ada dengkulnya.
Banget, Mir. Masa tiba-tiba ada dengkulnya?
Udah puas ngeliatin dengkul gue?
Mil, lo tuh payah banget sih. Lo kenapa nggak bilang dari tadi kalau
Ya lu gue udah kasih tahu juga dari tadi.
Kapan? Orang gue denger tuh.
gak ada berkening mengin loh
duh duh duh duh
Aduh, malah pingsan lagi, nyusahin gua aja nih ah.
Mil, itu kayaknya mirip Hani sama Lino deh.
Aduh, mirip, Nat.
Yang bener dong.
Handphone, cepetan, cepetan handphone, cepetan. Cepetan, handphone. Aduh, Mila ntar deh.
Ini waktu yang
Tunggu-tunggu. Hani akan mencium Lino.
Ya, kok nggak jadi sih, Han?
Mulut Inul udah kering nih.
Deh nelponnya, orang lagi seru gini juga.
Gue mau mengabadikan keadaan ini, makanya cepetan handphone lo di foto.
Cepetan, cepetan, cepetan.
Tar dulu.
Ya, kok cuma di pipi sih?
Udah bagus gue gak muntah tau gak sih?
Emang lu ngefans ya sama dia?
Ih, lo tuh gimana sih?
Justru foto kayak gini nih bakalan banyak gunanya buat kita.
Udah tenang aja.
Gue berubah jadi cantik lagi.
Ian, kamu udah berhasil.
Hani, kalau gitu cium lagi dong.
Sisil, Sisil, sayang ya, waktu kita rencana kencan di kafe kemarin batal. Padahal aku udah siapin bunga yang indah, plus ada puisinya lagi.
Aduh Ran, sorry banget ya. Kalau nggak sakit sih kencan kita nggak bakalan batal.
Gak apa-apa Kosil. Yang penting sekarang kamu udah sehat, sehat walafiat, dan udah bugar.
Oh ya, nah soal puisi itu, aku masih bisa kok bacanya sekarang.
Kamu mau denger kan?
Hah? Puisi yang kodok itu.
Itu kan enggak banget.
Sil, kamu denger kan, Sil? Itu tuh puisi terindah, terromantis yang pernah aku buat.
Ya, mau denger ya? Mau denger ya?
Katak berenang di kolam.
Bukan, bukan, bukan.
Katak melompat ke kolam.
Aku melompat padamu.
Eh, udah capek.
Melompat ke hati kamu. Soalnya aku tuh udah cinta banget, udah sayang banget sama kamu.
Dan aku berharap kamu mau ya jadi kekasih aku.
Apa? Ini jangan lo pelototin aja. Ntar roboh lo. Nggak lucu tau nggak lu? Hehe, ah, elah. Gitu aja.
Marah. Jangan gitu dong.
Heh, kalau lo suka sama tuh cewek, nyatain dong perasaan lo, nyatain.
Jangan cuma bisa diem sama melototin doang.
Ah, gimana sih?
Alah, udah deh.
Lu suka kan sama Kimi?
Enggak, kata siapa gue suka sama Kimi? Ngarang aja tuh nggak lu?
Lo mau ke mana?
Gue cuma mau ngecek dia udah nyampe rumah apa belum. Nggak boleh.
Ya, boleh-boleh aja sih.
Udah suka-suka aja. Jangan munafik dong.
Lo kan belum tahu siapa gue sebenarnya. Gue tuh takut lo kecewa.
Lagian kan gue tuh belum tentu seperti yang kelihatannya gue sekarang.
Sisil, aku bisa nerima kamu dengan apa adanya.
Bagi aku, kamu tuh udah perfect, udah sempurna banget.
Dan menurutku kalau aku jadian sama kamu, itu nggak ada ruginya.
bahkan aku juga
Aku malah untung banget.
Kalau aku jadi gemuk gimana? Kamu masih tetap cinta sama aku?
Kamu jadi gemuk. Aduh, nggak mungkin lah kamu bisa jadi gendut.
Kamu itu sudah tercipta dalam bentuk yang langsing.
Soalnya seluruh sel dalam tubuh kamu itu emang udah langsing.
Jadi nggak ada cerita kamu bisa jadi gendut.
Tapi seandainya kamu bisa jadi gendut.
Kau masih terlihat cantik kok.
Soalnya moto kita berdua kan sama.
Fisik nggak penting.
Kamu ngeraguin cinta aku ya?
Jadi gimana dong cara ngebuktiin ke kamu?
Kalau cintaku sama kamu tuh nggak bakal pernah berubah.
Ren, lo yakin cinta lo gak bakalan berubah?
Walau apa pun yang terjadi gitu.
Walau bentuk fisik gue berubah.
Percaya deh sama gue.
Walau bumi berubah.
Walau hutan berubah.
Walau semuanya berubah.
Tapi ada satu yang gak bakal berubah.
Yaitu cinta Darren sama kamu takkan pernah berubah.
Ya deh, Sisil mau jadi pacarnya Darren.
Benar kamu mau?
Sil, aku tuh.
Ini berarti kan ciuman pertama gue.
Kalau misalnya gue gak nyium Darren, nanti Darren nyangkanya kalau gue gak suka lagi sama dia.
udah bangun di pain lukar